Seperti inilah keceriaan anak-anak saat bermain di genangan banjir.
Yang merendam jalan desa Pasir Ampo, Kecamatan Kresek,
Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa sore.
Mereka melompat dan terjun ke genangan banjir seolah di kolam renang.
Banjir sedalam 30 cm ini berarus cukup deras.
Karena berasal dari luapan Sungai Cidurian.
Namun hal itu tak menyurutkan anak-anak untuk bermain air.
Bahkan sejumlah orang tua sengaja mengajak anak dan balita mereka.
Bermain air di lokasi banjir.
Warga mengaku merasa jenuh dengan banjir yang merendam rumah mereka.
Selama 4 hari terakhir.
Emang nggak takut gatel, Bu? Enggak gatel. Di sini mah gratis sepuasnya. Mau lagi libur apa gimana? Main anak, sekalian liburan. Bu, emang nggak
Takut gatel-gatel gimana? Takut lah, namanya juga anak-anak.
Lokasi banjir yang menjadi wisata dadakan ini.
Juga menjadi berkah bagi para pedagang jajanan anak-anak.
Pedagang yang biasanya berjualan keliling.
Kini memilih untuk berdagang di lokasi banjir.
Mereka mengaku sudah 4 hari dagangannya selalu habis terjual di tempat ini.
Kalau lagi banjir mah rame, anak-anak kan libur sekolah.
Padahal masuk sekolah nggak ada yang sekolah.
Mumpung airnya nggak ini apa, lewat ke sini.
Biasanya mah kadang-kadang setahun sekali ada aja dipakai.
Jadi rame Bang ya jualannya?
Ratusan rumah warga di Desa Pasir Ampo,
Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang.
Masih terendam banjir sedalam 50 cm.
Selain karena luapan Sungai Cidurian,
Jebolnya tanggul Sungai Cidurian di 5 titik berbeda.
Membuat air mengalir deras ke permukiman warga.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.